Meski mayoritas beragama Hindu, warga Muslim di Kampung Islam Kepaon hidup rukun hingga saat ini.
Menjual harga yang lebih murah ataupun lebih baik kepada pengecer.